Ini akhirnya hukuman dijatuhkan atas 7 dari 14 pelaku kasus pemerkosaan dan pembunuhan terhadap Yuyun.
Tujuh terdakwa yang masih di bawah umur dijatuhi hukuman 10 tahun penjara dan ditambah dengan 6 bulan pelatihan kerja.
Pidana kepada para anak pelaku tersebut di atas, oleh karena itu dengan pidana penjara masing-masing selama 10 tahun pada Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Bengkulu dan pelatihan kerja selama 6 bulan. 17.
Pelaku pemerkosaan dan pembunuhan gadis di Rejang Lebong, Bengkulu, tertunduk lesu setelah Hakim
Farida menjatuhkan hukuman 10 tahun penjara ditambah 6 bulan pelatihan kerja di Pengadilan Negeri Curup Selasa siang.
Menurut hakim, ketujuh terdakwa DA, DE, AL, SU, ER, dan SU, serta FE terbukti melakukan serangkaian kejahatan secara bersama-sama.
Berupa kekerasan, pengancaman pemerkosaan, dan pembunuhan terhadap Yuyun, siswa kelas 1 SMP 5 Padang, Ulak Tanding, pada 2 April lalu.
Baik kuasa hukum maupun keluarga.
Pelaku yang hadir di persidangan belum bisa menerima putusan hakim.
Sementara keluarga korban tidak hadir dalam persidangan karena sedang berada di Jakarta.
Meski sebagian warga meminta hukuman lebih berat, hukuman 10 tahun untuk terdakwa di bawah umur sudah sesuai tuntutan maksimal jaksa penuntut umum.
Dan sejalan dengan amanat Undang-Undang Perlindungan Anak.
Selain 7 pelaku yang sudah divonis, masih ada 7 pelaku dewasa yang menanti proses hukum.
Sedangkan dua pelaku lain masih buron.